Monardo menyatakan akan menyiapkan skema mitigasi bencana hingga ke tingkat rukun tetangga agar penanganan bencana lebih siap. Usai dilantik Presiden di Istana Negara, Doni Monardo hadir dalam serah terima jabatan sebagai Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB yang baru di Gedung BNPB Pusat, Jakarta, Rabu siang.
doni monardo menyatakan akan menyiapkan skema mitigasi bencana hingga ke tingkat rukun tetangga agar penanganan bencana lebih siap
doni monardo menyatakan akan menyiapkan skema mitigasi bencana hingga ke tingkat rukun tetangga agar penanganan bencana lebih siap
Akan meningkatkan koordinasi dengan berbagai pihak dalam tanggap dan penanggulangan bencana di tanah air.
Demikian juga ya dalam menghadapi bencana ini, yang tahu tentang potensi bencana adalah para pakar.
Para pakar ini nanti kita harapkan bisa memberikan sebuah gambaran perkiraan tentang potensi ancaman yang ada di berbagai daerah.
Sehingga nanti tiap daerah itu cara mempersiapkan penanggulangannya dan juga pencegahannya tentu berbeda.
Masyarakat yang ada di pesisir pantai tentu berbeda dengan ada yang di gunung.
Sebelumnya sesaat usai profesi pelantikannya, Doni Monardo menyatakan akan menyiapkan skema mitigasi bencana hingga ke tingkat rukun tetangga agar penanganan bencana lebih siap.
Tugas pertama Doni Monardo yang dilantik Presiden Jokowi pada Rabu pagi sebagai Kepala BNPB yaitu menyelesaikan persoalan tanggap bencana.
Yaitu pemulihan yang masih berlangsung seperti Palu, Donggala, dan Lombok.
Ke depan mantan Danjen Kopassus ini akan mengarahkan semua komponen masyarakat untuk lebih waspada terhadap bencana.
Soal posisi Doni yang masih Pati TNI aktif, pihak istana telah menyiapkan revisi peraturan presiden yang mengatur soal BNPB.
Dengan adanya revisi Perpres itu, BNPB tidak lagi berada di bawah Presiden, melainkan Menko Polhukam.
Selama ini BNPB bertanggung jawab langsung kepada Presiden berdasarkan Perpres Nomor 8 Tahun 2008.